Tim sepak bola amputasi Indonesia mendapatkan dukungan dari sejumlah pihak swasta.
Atas prestasinya lolos ke Piala Dunia Sepak Bola Amputasi di Turki Oktober mendatang.
Dengan target menembus posisi 8 besar.
Persiapan dan sejumlah latih tanding pun telah dilakukan oleh tim sepak bola amputasi Indonesia.
Jelang tampil di Turki nanti.
Dukungan pada tim sepak bola amputasi Indonesia ini diberikan oleh salah satu perusahaan elektronik.
Yang bekerja sama dengan retail lokal tanah air.
Mereka memproduksi dan menjual merchandise khusus tim sepak bola amputasi Indonesia.
Hasilnya dari penjualan selama 3 bulan terkumpul dana 208 juta rupiah lebih.
Yang semuanya diserahkan untuk membantu biaya operasional tim sepak bola amputasi Indonesia.
Menghadapi Piala Dunia Sepak Bola Amputasi Oktober mendatang.
Tim Indonesia sudah menggelar pelatnas sejak bulan Juni lalu.
Dukungan juga sudah diberikan pemerintah lewat Kemenpora.
Yang memberikan bantuan berupa fasilitas lapangan.
Dan peralatan latihan.
Persiapan kita udah sekitar 1,5 bulan latihan di Serenia Hills.
Dan alhamdulillah programnya udah enak.
Terus latihannya ya juga semakin keras gitu.
Karena ini bukan event main-main.
Yakni event Piala Dunia, siapa pun pasti menginginkan ini.
Jadi kita berusaha mencoba.
Dari staf pelatih, dari pemain juga harus bekerja sama.
Supaya bisa memenuhi, minimal memenuhi target itu.
Setelah sempat vakum akibat pandemi COVID-19.
PB Jarum kembali menggelar audisi untuk menjaring bibit-bibit pebulu tangkis andal.
Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Audisi kali ini hanya digelar di kota Kudus saja.
Dan hanya untuk pemain kelompok umur 11 dan 13 tahun.
Tahun ini proses seleksi dipusatkan.
Gor Jarum Jati Kudus selama 4 hari dari tanggal 19 Oktober hingga 22 Oktober.
Penilaian dalam audisi kali ini akan dibuat lebih ketat.
Proses screening akan berlangsung dua kali sebelum berlanjut ke tahap turnamen.
Selain itu untuk mengukur kecerdasan, kemampuan emosional, dan motivasi.
Para peserta audisi juga akan menjalani psikotes.
Proses karantina yang sebelumnya hanya berlangsung satu minggu.
Juga akan berubah menjadi 3 minggu.
Di dalam karantina selama 3 minggu kita akan melihat kebiasaan mereka.
Kemudian daya juang mereka di dalam mereka melakukan latihan.
Kemudian disiplin mereka, bagaimana mereka berlatih.
Kemudian karakter di dalam latihan.
Menjalankan tugas-tugas yang diberikan oleh pelatih.
Di situ bisakah mereka menjalankannya dengan baik.
Dengan fokus pada kelompok umur 11 dan 13 tahun.
Harapannya pembinaan atlet usia dini bisa berjalan maksimal.
Karena setidaknya butuh waktu 10 tahun untuk menempa bakat dan mental atlet.
Agar siap tampil di pentas dunia. Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.